Mengenai isu mulai retaknya hubungan Prabowo dengan Presiden Jokowi,
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka membantah isu tersebut.
Menurut Gibran, hubungan antara presiden petahana dan presiden terpilih pemilu 2024 masih baik-baik saja.
Isu renggangnya hubungan Prabowo dengan Jokowi muncul saat momen Presiden Jokowi tidak menyalami.
Prabowo di Istana Negara dalam acara Zakat Baznas 13 Maret lalu.
Ditambah lagi karena Gibran tak hadir ketika Prabowo menyampaikan pidato pasca penetapan hasil pemilu.
Benarkah ketidakhadiran Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka dalam pidato kemenangan hasil KPU di Kartanegara?
Menjadi sinyal kedua tokoh tak lagi harmonis.
Lalu bagaimana pula rencana pertemuan Prabowo dengan Megawati akan memengaruhi hubungan dengan Jokowi?
Kita bahas sore ini bersama Direktur Lingkar Madani Ray Rangkuti dan Direktur Eksekutif Indobarometer M.
Saya mau ke Bang Rey dulu. Bang Rey, jadi kemarin ini Wakil Presiden terpilih Gibran tidak hadir dalam momen penting ya sebenarnya ya.
Pidato kemenangan Pak Prabowo usai KPU menetapkan hasil pemilu 2024.
Ini dibacanya sebenarnya biasa-biasa aja atau ada yang luar biasa dengan absennya Wakil Presiden terpilih Gibran?
Mereka berdua hadir dalam momen yang sangat spesial, yaitu momen untuk menyatakan dan merayakan hasil pengumuman KPU.
Waktu mereka dahulu sebelum ada pernyataan masih dari quick count loh ya, dan exit poll, mereka sudah menyatakan semacam pengumuman tentang kemenangan yang dilakukan secara bersama-sama.
Tapi begitu ada pengumuman resmi yang disampaikan oleh KPU, malah pengumumannya dilakukan secara.
Terpisah gitu ya, satu di Jakarta, satunya di Solo, tentu dengan alasan karena masih sibuk kerja gitu ya.
Lebih pentingkan pekerjaan yang akan ditangani di Solo dibandingkan dengan kegiatan seremonial semacam itu gitu ya.
Nah, itu tuh argumen yang kita dengar gitu. Tapi seperti yang disebutkan tadi di awal bahwa.
Jadi kalau gitu sinyalnya yang ditangkap apa kalau gitu Bang Rey dengan absennya Mas Gibran?
Beginilah, ini kan sesuatu yang lazim lah dalam dunia politik.
Kalau kita dipertemukan oleh kekuasaan, kita juga akan dipisahkan oleh kekuasaan itu gitu.
Pak Prabowo, Gibran, Pak Jokowi itu kan dipertemukan oleh kepentingan untuk berkuasa.
Nah, setelah kekuasaan itu didapatkan, problem keduanya adalah siapa yang lebih menguasai gitu loh.
Nah, problem siapa yang lebih menguasai inilah menurut saya yang potensial membuat mereka renggang.
Apakah yang akan lebih menguasai nanti memang presiden terpilihnya?
Atau yang menguasai ini adalah presiden yang merasa bahwa dirinya paling berjasa bagi kemenangan pasangan calon ini.
Yang paling pasti bisa kita lakukan itu nggak akan ada yang keluar, tetap di dalam.
Cuma mungkin tidak harmonis, tidak ya macam macam lah, saling mengintip dan seterusnya seterusnya.
Oke, dilihatnya dari Bang Ray ini sudah mulai tidak harmonis, siapa ingin menguasai siapa ini mulai terlihat kalau gitu.
Dari itu juga kacamata emang yang dilihat dari Mas Qodari sendiri dengan absennya Mas Gibran di dalam pidato kemenangan.
Seperti layaknya pasangan kompak harusnya datang bersama berdua.
Oh ya enggak, kalau melihat Mas Gibran itu dan Pak Jokowi jangan pakai kacamata biasa.
Kalau pakai kacamata biasa pasti kecelek.
Sebagaimana berulang kali orang melihat Mas Gibran dengan kacamata biasa, bahwa dia masih muda, bahwa dia belum berpengalaman, bahwa dia akan berhadapan dengan profesor dalam acara perdebatan.
Ternyata kan dia tampilnya luar biasa, bahkan lebih baik penampilannya daripada orang orang yang dianggap kemampuannya di atas dia gitu.
Saya melihat Mas Gibran ini menjadi tidak hadir itu kan udah jelas.
Dia masih menjalankan tugas tugas sebagai wali kota.
Tapi masalahnya waktu itu hadir pada saat ya, hasil unggul di quick count.
Tapi ini beda, ini hasil KPU yang resmi, tapi tidak hadir di pidato kemenangan bersama Pak Prabowo.
Iya kan sebetulnya dia sebagai wali kota juga punya kegiatan.
Barangkali waktu quick count.
Gini loh, waktu quick count itu kan memang hari libur.
Sementara kemarin kan masih hari kerja.
Agenda yang memang harus dijalankan atau dijalani.
Jadi dari situ saja udah gampang menjawabnya bahwa tanggal 14 Februari itu tuh hari libur.
Jadi kalau bukan hari libur tentunya tidak terikat dengan jadwal jadwal dinas atau jadwal jadwal tugas gitu.
Yang jelas sebetulnya kacamata mau dibilang pecah itu ya apa argumentasinya pada hari ini.
Bukan mengindikasikan tadi kerenggangan antara.
Pak Jokowi dengan Pak Prabowo?
Semuanya ini kan tesisnya ini ada dua sekarang ini.
Jokowi dengan Prabowo ini kan duet atau duel.
Tentu ada yang melihatnya sebagai duet.
Karena itu mengemukakan alasan alasan yang mengindikasikan bahwa itu duel.
Sementara saya melihatnya sebagai duet.
Yang jelas pada hari ini Pak Jokowi masih presiden.
Pak Prabowo masih menteri pertahanannya.
Dan Pak Jokowi masih diharapkan atau dilihat punya kemampuan untuk membantu dan mendukung Pak Jokowi.
Apalagi Mas Gibran adalah wakilnya bagi Pak Prabowo.
Kalaupun misalnya ada perbedaan perbedaan.
Ya kita lihatlah mungkin 6 bulan, setahun, 2 tahun.
Kemudian nggak bisa baru dilantik.
Atau bahkan belum dilantik sudah dibilang mereka ini tidak duet.
Sih ini upaya untuk memecah belah Prabowo dan Jokowi.
Orang ini untuk bisa akrab gitu.
Pada saat beberapa waktu lalu Pak Presiden ada acara di istana.
Pak Menhan, Pak Prabowo juga ada di sana.
Tapi Pak Prabowo-nya tidak disalami sama presiden.
Yang sebenarnya juga mendukung kan Prabowo Gibran ini.
Kita jangan melihat gestur.
Tunjukkan masalah masalah yang nyata.
Sekarang konflik apa sih yang terjadi antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo?
Kalau nggak ada jangan diada-adakan.
Kalau memang nggak ada peristiwanya jangan dipaksa paksakan.
Tadi sikap semua menteri disalami.
Tapi kemudian Pak Jokowi tidak menyalami Pak Prabowo.
Ya, kalau konflik dalam pengertian satu ke kanan, satu ke kiri ya memang tidak ada.
Ini kan yang kita lihat ini masih gejala gejala kan.
Belum mengarah kepada apa yang disebut dengan konflik yang kita sebutkan itu tadi.
Kalau Bung Kodari kan mengatakan jangan dilihat dari kacamata biasa.
Kalau dalam kacamata biasa itu lumrah terjadi.
Karena kalau dua orang dipertemukan oleh kekuasaan.
Maka kekuasaan itu pula yang akan memisahkan mereka gitu.
Nah, dulu Pak Prabowo dengan Pak Jokowi itu dipertemukan oleh kepentingan kekuasaan.
Ya, wakil presidennya adalah anaknya Pak Jokowi.
Nah, tentu setelah kekuasaan itu di tangan mereka bagaimana?
Ya mereka akan berkepentingan untuk mengakumulasi kekuasaan sebanyak banyaknya.
Apakah termasuk dengan peluang Pak Jokowi masuk sebagai ketua umum Partai Golkar itu juga salah satu hal?
Bagian bagian dari ingin mengambil pengaruh yang lebih besar kan.
Kalau kemarin misalnya Pak Prabowo, Pak Jokowi belum apa-apa.
Sudah menerima tamu seperti Pak Surya Paloh.
Kan Pak Prabowo nggak melakukannya gitu.
Nah, pertanyaannya kenapa justru Pak Jokowi yang mengundang Pak Prabowo?
Pak Surya Paloh untuk datang ke istana, lalu menyebutkan di depan publik.
Kalau ada komunikasi yang diinginkan berhubungan dengan Pak Prabowo melalui pintu beliau gitu.
Kan itu sebetulnya sinyal sinyal mengatakan yang ingin mengatakan bahwa saya cukup punya pengaruh ke dalam koalisinya Pak Prabowo ini gitu.
Nah, hari ini kita tahu Pak Prabowo ketemu dengan Pak Surya Paloh kan.
Pak Prabowo menyebut Surya Paloh itu setelah ditetapkan sebagai presiden oleh KPU.
Dengan pengaruh itu lagi-lagi kembali terjadi antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Karena kalau pengertian menakutkan seperti A dan B, positif dan negatif, itu nggak akan terjadi.
Tapi kalau konteksnya adalah sinyal, tanda tanda bahwa ada kerenggangan, itu lumrah terjadi di dalam dunia politik.
Kalau mereka dipertemukan, gini loh maksud saya.
Jangankan orang dipertemukan dengan kepentingan politik.
Orang dipertemukan oleh dengan ideologi yang sama bisa pesat kok.
Jokowi pecah dengan PDI Perjuangan padahal ideologinya sama.
Yaitu ideologi ideologi marhaenisme.
Kalau sama Pak Prabowo pecahnya kenapa kira-kira?
Ya itu tadi soal siapa yang paling berpengaruh di dalam kekuasaan ini.
Kan naluri kekuasaannya kan sama.
Oke, tuh Mas Kodari. Kenapa tidak?
Dan sebagainya gitu.
Apakah dengan kabar bahwa Pak Jokowi juga disodorkan untuk menjadi ketua umum Partai Golkar?
Itu juga menjadi langkah tersendiri bagi Pak Jokowi untuk menguatkan posisi tadi ya, kata.
Kalau kata Bang Ray bilang, siapa ingin menguasai siapa?
Ya, ya, tergantung kepada apa yang mau dicapai ya.
Kalau kita bicara Indonesia Maju misalnya ya.
Maka saya melihat Pak Jokowi dengan Pak Prabowo itu sebagai satu kesatuan.
Sebagai satu tim bahkan dui tunggal.
Beliau presiden, walaupun beliau ketua umum Gerindra.
Tentu tidak bisa mengawal agenda Indonesia Maju itu sendirian.
Bahkan mengawal pemerintahan pun perlu dukungan dari 70%, 80% kursi di parlemen.
Itulah kerangka sebetulnya pertemuan Pak Prabowo dengan Pak Surya Paloh.
Dengan nanti menyusul ketua ketua partai yang lain.
Lalu kemudian selama ini sudah saling membantu.
Tentu apalagi ada kecocokan pribadi.
Tentunya yang terjadi adalah kerjasama.
Misalnya kalau bicara dukungan politik.
Bukan hanya dalam katakanlah pemenangan.
Atau seperti dulu zaman revolusi untuk proklamasi kemerdekaan.
Tetapi juga dalam pemerintahan.
Bukan mustahil Pak Prabowo memberikan ruang bagi Pak Jokowi.
Untuk membantu dia dalam konsolidasi politik.
Kalau misalnya rencana itu terjadi.
Apakah ini juga merupakan sinyal tersendiri?
Karena kalau misalnya berkali kali lah.
Secara politik tadi misalnya seperti Bung Kodari.
Mengundang sebanyak banyaknya untuk masuk ke dalam koalisinya Pak Prabowo.
Bagi saya yang paling dekat dengan Pak Prabowo itu adalah PDI Perjuangan.
Dan paling dekat juga dengan Pak Jokowi itu adalah PDI Perjuangan.
Tapi tidak membuat panas kalau misalnya bertemu dengan PDI Perjuangan? Ya.
Karena itu kan bagian dari yang kita sebutkan itu tadi.
Bagaimana pengaruh ini lebih dominan.
Pak Prabowo kalau mengundang Pak ketemu dengan Ibu Megawati.
Ya dengan sendirinya mengatakan bahwa Pak Jokowi ini bukan siapa siapa lagi di lingkungan mereka gitu loh.
Yang nentuin saya mau ketemu dengan siapa itu ya saya gitu loh kira kira.
Bukan Pak Jokowi gitu loh kira kira itu.
Itu yang mau disampaikan oleh Pak Prabowo.
Dengan begitu, Pak Prabowo mau mengatakan kepada publik.
Yang menguasai ini koalisi bukan namanya Jokowi.
Tapi namanya Pak Prabowo gitu lah kira kira.